Udah enakan, Bang. Udah ya.
Cukup, cukup, cukup.
Aduh, enak banget.
Bang, kalau napas tuh yang bener.
Enggak bau.
Ya maaf deh, gue gak sengaja.
Lu ngapain sih ngajak ketemuan gue di sini?
Aye punya hadiah spesial buat abang.
Apa nih? Jam tangan nih?
Ada hadiah buat Bang Pi'i nih.
Ih, kok gak enak sih?

tunggu bilang aja noh

Si Roba lagi latihan, Mas. Mungkin dia lagi baca puisi.
Biar nanti bisa lebih romantis.
Saya mau izin keluar sebentar, mau beli onderdil motor.
Yang lama ya, nggak usah buru-buru.
Lah, biasanya saya keluar sebentar aja udah diteriak-teriakin.
Saya kasih kamu waktu yang lama supaya kamu nggak buru-buru milih onderdilnya yang benar.
Jangan sampai dapat palsu.
Oh iya bener juga.
Udah beres, beres semuanya kan.
Buruan cepetan.
Keburu tutup tokonya.
Barusan Pi pergi.
Lagi masak apa, Tin?
Bapak lagi masak sayur lodeh, Pak.
Kok serundeng sih?
Kan kesukaan Bapak sama Mas Bobi toh?
Centini buatin sekarang sayur lodeh.
Ya, dulu saya sangat suka serundeng.
Tapi sekarang baru berhenti makan sayur lodeh.
Loh, kenapa, Pak?
Lodeh kan banyak santan.
Jadi saya baru ngurangi kolesterol.
Ya udah, lupakan itu kolesterol.
Sekarang matiin dulu kompornya.
Loh, kok dimatiin, Pak?
Belum mateng, Pak.
Gak apa-apa, kamu segera ketemu Bidin, beli bayam, saya baru pingin sekali sayur bayam.
Tapi Bang Bidin jam segini ya ndak.
Pak.
loh bapak kok tau dari mana
bapak kamu mau beli bayam
bapak kamu mau beli bayam
Bapak kok tahu dari mana?
bapak kamu mau beli bayam
Tahu, kan sering saya lewat situ, saya sering lihat.
Bidin kalau jam segini baru santai-santai di taman komplek.
Ya udah, Centini ke taman nggih, Pak.
Nah, Centini sedang jalan ke.

centini berjalan pak
Ah.
duitnya mana pak

Pi datang.
Gue punya telepati.
Kayaknya gue kenal sama suara itu.
bentar dulu bentar dulu
Romlah, Romlah.
Ntar dulu, ulang, ulang.
Apaan sih?
Baru nyampe udah main peluk-peluk aja lu.
Bang Pi'i marah.
Mana sih enggak?
Kalau lu jadi gue, terus ketabrak kontainer yang lagi bawa gajah mau beranak.
Bang Pi sesek ya? Sini Romla urutin.
Kencengan dikit ah.
Tekan dikit dong.
Kata bapak kalau siang tuh di sini kok gak ono ya?
Lah, iku abang.
Itu Bang Pi, Bang.
Kapan datangnya?
Itu Bang Pi.
Tin, itu PI. Lagi sama si Roma.
Jangan diganggu. Mereka lagi CLBK.
Apa CLBK iku?
CLBK itu singkatan cinta lama belum kelar.
Nah, Roma itu pacar lamanya. Makanya mereka CLBK.
Jadi Bang Pi lagi sama pacare.
Tin, aku kasih tahu ya. PI itu dari dulu tuh sudah terkenal kalau dia itu baik-baik.
Di tiap RT itu ada pacarnya.
Gak tanggung-tanggung, Tin. Dia kalau macarin cewek itu ya sekaligus dua orang.
Nah, salah satunya tuh.
Udah enakan, Bang. Udah ya.
Cukup, cukup, cukup.
Aduh, enak banget.
Bang, kalau napas tuh yang bener.
Enggak bau.
Ya maaf deh, gue gak sengaja.
Udah. Lu ngapain sih ngajak ketemuan gue di sini?
Aye punya hadiah spesial buat abang.
Apaan nih? Jam tangan nih?
Semur jengkol.
Abang gak suka ya?
Iya deh, gue suka. Biar katanya bukan jam tangan, semur jengkol juga oke banget nih.
Iya.
ya ampun ya ampun
Lima.
Kang Idin.
Kabur.
Loh, muka kamu kok cemberut kayak gitu?
Kamu lagi ada masalah ya?
Coba kamu cerita sama bapak.
Siapa tahu Bapak bisa bantu.
Enggak kok, Pak.
Nggak ada masalah apa-apa.
Cuma Centini mau masak aja.
Semua rencana berjalan dengan lancar.
Itu artinya Centini sudah terbebas dari akal bulus si Pi.
Waduh, lagi jemur pakaian.
Mau Bang Pi bantuin nggak biar cepet kelar?
Ditanya malah ngeloyor.
Ada yang gak beres nih.
Kenapa diem aja sih? Aduh. Cen.